Ulala.
Siapa tuh yang nendang bola tuh?
Siapa sih yang main bola?
Kok bolanya sampai ke sini?
Kena Ustadz Musa lagi.
Ini mana namanya?
Ini semua gara-gara kamu sakit tahu.
Kamu ini kenapa sih pakai
Lari-larian kayak gitu.
Siapa yang main lari-larian, Ustadz?
Kamu itu sekarang harus sadar betul.
Bahwa kondisi pesantren kita ini lagi genting.
Kita harus cepatnya kerja bakti.
Kerja bakti, Ustadz.
Kerja baktinya ngapain, Ustaz?
Muat dong Ustadz.
Kan badan saya gede, Ustadz.
Sumurnya kecil, Ustadz.
Yaudah cari yang gedean.
Tuh, Ustadz?
Cangkir tambah kecil, Ustaz.
Ini kondisi pesantren kita ini.
Sedang kedatangan penilik.
Kalau misalkan nanti begitu dinilai.
Kita akan dapat akreditasi yang bagus.
Pesantren kita jadi turun.
Jauh amat, Ustaz.
Makanya kalau begitu.
Ya begitulah, Pak.
Saya rasa kita ngobrolnya udah cukup lama ya.
Bagaimana kalau sidaknya kita lakukan sekarang aja?
Biar bisa segera kita ambil data penilaiannya. Oh.
Sekarang ya, Pak?
Entar dulu, Pak.
Sebentar lagi ya, Pak.
Ya, betul, Pak.
Ngeteh-ngeteh aja dulu.
Sama timpalannya udah sediain apaan.
Iya benar itu, Pak.
Dicicipin dulu makanan sama minumannya dulu.
Nah, ini ada teh.
Tehnya enak lho, Pak.
Istilah itu kan.
Tamu itu adalah raja.
Dan dalam Islam pun mengajarkan.
Kita pun harus memuliakan tamu.
Untuk memuliakan bapak-bapak sama ibu-ibu sekalian.
Nggak bagus, Pak.
Nggak bagus.
silahkan minum pak
dicicipin sekalian pak
Sekarang kamu bantu kerja bakti nggak?
oke kalau gitu kamu ikut ustad ya
Eh, sebentar ya, Kang.
Sebaiknya sekarang aja kita lihat pesantrennya.
Maaf, saya permisi dulu.
Ini ada telepon.
Halo, assalamualaikum Ustadz Ridwan.
Ini pesantren kita belum siap untuk dinilai oleh penilik.
Sebab ini anak-anak juga masih pada kerja bakti.
Saya udah kelamaan ini nahan mereka.
Mereka udah bosen tuh kayaknya.
Pak Satpam.
Tolong antar kami ke ruang santriwan.
Usah pakai lama banget.
Iya, Pak. Silakan, Pak. Silakan.
Duh, Ustadznya udah keluar tuh.
Pak, pak, pak, pak.
Tolong tunjukkan kami asrama santriwan.
Karena kami memulai dari sana, Pak.
Yang isinya laki semua ya, Pak?
Saya tahu di mana lokasinya.
Sepatu Bapak bagus juga.
Kotak begitu kayak cetakan.
Cincin Bapak juga boleh nih.
Cakep juga hijau, Pak, kayak pentil ninjo.
Tunjukkan saya lokasinya, Pak Satpam.
Yaudah Pak, sambil jalan, Pak.
Pasrikiti.
Kenapa dibawa sih tim peniliknya?
Kita bagi-bagi tugas ya.
Kamu terusin ngecat sebelah sini bagian temboknya.
Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Maka ngelap kacanya supaya bersih.
Kamu tugasnya nyapuin tuh ya.
Halaman-halaman di depan sini.
Kamu sapuin semua.
Kotoran-kotoran, pokoknya harus bersih semuanya.
Di sini ada tiga pertanyaan, Ustadz.
Saya ngecatnya mau yang horizontal, vertikal, atau diagonal, Ustaz?
Ini udah mepet, udah ngedadak.
Terserah kamu kek ya.
Mau vertikal, mau horizontal, mau diagonal, mau pakai sendal, mau pakai kadal.
Pokoknya bersih, rapi.
Dan begitu penilik datang.
Mereka ngelihat kamar santriwan ini bagus dan kita dapat akreditasi yang bagus.
Udah kerjain, kerjain, kerjain.
udah kebuka jangan ngelap nih
ikut.
Jangan berisik.
Kalian rata ya kali ya.
Assalamualaikum.
Nah, tinggal kamu tendang.
Yang rata ininya.
Asun gimana? Udah bersih belum?
Itu apa daun kering masih banyak tuh.
Hanya gara-gara daun kering satu helai.
Kita bisa dapat akreditasi bagus.
Ibu.
Eh, siapa tuh yang nendang bola tuh?
Siapa sih yang main bola?
Kok bolanya sampai ke sini?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Kena Ustadz Musa lagi.
Ini mana namanya sungguh gawat.
Kalau kata Ustadz Musa.
Itu mah namanya.
Kabur aja daripada kena marah gimana?
Aduh, aduh, aduh.
kamu gimana sih
Ke kiri, Indra ke kanan.
Yang bener mana ya?
Aduh, ini berantakan lagi deh.
Aduh, aduh.
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Oh.
Aduh. Kok Ustaz Musa berubah jadi tembok, Ustaz?
Rupanya tembok gimana? Orang kepleset juga di situ.
Siapa yang nendang bola nih?
Emangnya siapa sih yang
Aduh, jadi berantakan.
Lagi deh.

Sergei memang hebat banget main bolanya.
Nggak ada lawannya.
Ini emang Mr. Sergei ini adalah pelatih sepak bola unggulan.
Yang melatih pondok pesantren Kunanta gitu.
Makanya Pondok Pesantren Kunanta itu bisa menang sepak bolanya, Pak.
Jadi kapan ini?
Kami bisa mengecek gedung pesantren ini.
Belum selesai ngechatnya.
Ayo cepetan, cepetan, cepetan.
Itu asun, asun, asun, asun.
Ingat, jangan sampai ada satu lembar daun kering pun ya. Oke, Ustaz.
Oh iya Pak, oh, Mr. Sergi.
Bisa boleh perlihatkan atraksi lain yang.
Bola di atas kepala gitu.
Pokoknya seadа-adanya keluarin aja. Berarti, Pak. Ya, tuh.
Boleh bisa di atas.